Jumlah penumpang di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur pada Selasa kemarin mencapai 45.051 orang.
Jumlah itu ternyata melampaui prediksi puncak arus mudik yang diperkirakan jatuh hari ini dengan 42.000 penumpang.
Meski demikian, jumlah penumpang pada Rabu ini masih terus bertambah.
Mayoritas adalah penumpang kedatangan domestik dari Jakarta, Makassar, Balikpapan, Bali, dan Banjarmasin.
Mereka akan melanjutkan perjalanan mudik ke beberapa daerah di Jatim.
Ya udah 8 tahun belum pulang kampung ini, dari Pekanbaru ke Jember rencananya nanti.
Ya, ini anak istri, oleh-oleh buat orang tua di rumah ini.
Ya, baru dapat cuti memang hari ini. Dari perusahaan baru tanggal 19 inilah cutinya.
Saya dengan keluarga terbang dari Samarinda ke Surabaya, rencana mau ke Lamongan.
Jadi mau silaturahim Lebaran dengan orang tua.
Kebetulan ini anak, istri semuanya kami bawa semuanya.
Jadi untuk silaturahim momen Lebaran.
Kita sebenarnya sudah menjadwal lebih dari dulu, cuma kayaknya pasnya sehari ini.
Sejak 14 hingga 18 April, jumlah penumpang di Bandara Juanda mencapai lebih dari 199 ribu orang.
Jumlah ini meningkat 30%
Dibanding tahun lalu di periode yang sama yang mencapai lebih dari 153 ribu penumpang.
Untuk mengantisipasi kepadatan penumpang, pengelola bandara menyiagakan 15 gate ruang tunggu.
Selain itu juga menambah jam operasional bandara yang sebelumnya 16 jam menjadi 24 jam mulai 18 hingga 30 April.
Nah, upaya ini kami lakukan untuk melayani penerbangan yang sebelumnya tidak terlayani mungkin di atas jam 9.
Jadi misalnya ada.
Penerbangan ekstra atau ada penerbangan yang harus divert karena cuaca di atas pukul 9.
Yang sebelumnya tidak bisa kami layani karena keterbatasan jam operasional.
Di periode tanggal 18 sampai 30 ini kami buka 24 jam sehingga bisa melayani.
Selain itu, maskapai penerbangan juga menambah extra flight 2 hingga 3 penerbangan per hari.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Sidoarjo, Jawa Timur.